Pada Selasa siang, pengurus RW 3 Kampung Luar Batang, Penjaringan, Jakarta Utara.
Menerima bantuan sosial sembako pertama di masa PSBB tahap 2.
Atau bantuan yang ketujuh sejak DKI Jakarta menerapkan sistem PSBB pada Maret lalu.
Dari pos RW 3, paket sembako ini langsung disalurkan ke masyarakat secara door to door.
Ya berkurang lah jajan juga, yang pada jajan berkurang.
Kerja anak sama suami juga diliburin kan, karena masuk ada.
Enggak lah, ini bersyukur banget lah dikasih begini, ya bersyukur banget.
Namun bantuan dari Pemprov DKI Jakarta berupa paket sembako senilai Rp275.000 ini.
Hanya berjumlah 795 dus atau kurang dari setengah warga di RW ini.
Untuk mengantisipasi terjadinya kecemburuan sosial di masyarakat,
Pengurus RW mensiasatinya dengan mengajukan nama warga.
Yang tidak mendapatkan bantuan.
Bantuan dari Pemprov untuk mendapatkan bantuan sembako dari Presiden.
Yang disalurkan melalui Kementerian Sosial.
Sehingga seluruh warganya akan mendapatkan bantuan sembako dari pemerintah.
Itu pasti, ya, itu sudah pasti ada yang nggak dapat, ada yang dapat, ada yang nggak dapat.
Cuma kita tutup itu dengan bergantian ya.
Hari ini mereka ini Pemprov sebagian dapat, sebagian tidak.
Nanti menyusul lagi dari presiden, kita tutup itu.
Jadi masing-masing dapat lah.
Warga Penjaringan berharap pemerintah lebih sering memberi bantuan sembako.
Di masa pandemi COVID-19 ini untuk membantu memenuhi kebutuhan hidup mereka.
Di tengah masa sulit pandemi COVID-19.